Yaitu baru mencapai 44,6% sasaran.
Selamat pagi, salam sehat selalu Mas.
Kalau lu tanggapan lu soal hal itu kayak gimana? Lu.
Kalau yang IBL pakai BDD sih.
Psikolog menambahkan, orang tua juga perlu mengimbangi dengan memperkaya pengetahuan tentang seni.
Madonna di kedai ini adalah cakwe udang dan cakwe polosnya.
Namun nanti akan kami informasikan kembali ketika sudah ada informasi lanjutan dari investigasi yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Ini menunjukkan akupansi yang sudah mencapai.
Kita akan ke Universitas Nusantara Manado.
Kemudian terusnya Nataru lebih-lebih.
Menjadi titik awal kesuksesan bisnis sate.
Ya, harusnya ini jadi momentum ya untuk segera mengesahkan undang-undang perlindungan anak ini gitu loh.
Meski seluruh ofisial meragukan potensi Pras karena kurang tingginya badan Pras sebagai pemain basket.
Setelah 1.000 lebih adonan roti hangat selesai diisi, adonan akan kembali didiamkan agar
Dan bisa langsung melihatnya itu bulan apa apa saja?